Jika sepasang anak manusia telah dipersatukan dalam pernikahan.
Keduanya harus bahu-membahu sepanjang hayatnya.
Harus saling menguatkan baik dalam suka maupun duka.
Begitulah bunyi nasihat pendiri Wangsa Pakualaman.
Salah satu kerajaan Jawa yang masih bertahan.
Nasihat yang tersurat dalam naskah Kisarah Madu Brojomakuto itu.
Kini menghampiri generasi termuda.
Kadipaten Pakualaman.
Sebuah kerajaan sisa kejayaan Mataram Islam.
Bersiap menyambut hari sakral.
Sakral, sang putra mahkota.
Tak lama lagi akan melepas masa lajang.
Seperti umumnya tradisi kerajaan menyambut peristiwa penting.
Maka ada unsur kemegahan di dalamnya.
Istana akan memperlihatkan sesuatu yang luar biasa kepada khalayak.
Tidak terkecuali pada istana atau yang biasa disebut puro ini.
Puro Pakualaman di Yogyakarta sebentar lagi menggelar hajatan besar.
Sang putra mahkota.
Berencana mempersunting seorang gadis.
Sebagai putra tertua dari raja yang bertahta.
Putra mahkota layak mendapat upacara agung nan sakral.
Jika acara pernikahan sebuah istana sering disebut sebagai royal wedding.
Maka dalam tata cara Jawa,
Kemegahan dan keagungan acara itu disebut sebagai Dauk Ageng.
Putra mahkota Paku Alam ke-10.
Akan menikahi teman masa remajanya.
Maya Laksita Nuria.
Menyambut acara besar ini.
Puro Pakualaman mempersiapkan diri.
Jadi kalau di sana di keraton itu.
Istilahnya pengantin kakungnya sowan.
Sowan terus nanti prosesi.
Kalau di sini.
Justru pengantin putrinya yang ditarik.
Sehingga pihak putri itu ya mengikuti demikian.
Sehingga seperti hal-hal yang berkaitan dengan kebiasaan.
Yang ada di masyarakat jadi beda sekali.
Sebagai sebuah kerajaan yang bersanding di Yogyakarta.
Kedudukan Kadipaten Pakualaman sejatinya setingkat di bawah keraton.
Perbedaan itu ikut mempengaruhi.
Tata cara upacara pernikahan.
Misalnya tradisi kirap yang ditiadakan.
Namun, ketiadaan beberapa bagian prosesi.
Tidak menyurutkan nilai adat yang menjadi syarat mutlak.
Sementara konsep kesederhanaan tetap menjadi misi utama.
Dalam upacara besar di Puro yang berdiri sejak 1813 itu.
Waktu itu pertama awal.
Beliau sudah menyampaikan keinginannya kondisi masyarakat yang demikian.
Sehingga sebetulnya tidak merupakan itu salah satu bentuk show di dalam masyarakat.
Sehingga kalau orang mengatakan.
Orang Jawa itu mengatakan celimen.
Climen itu sederhana gitu.
Tetapi di sini ya kami tidak bisa.
Harus ada hal-hal yang harus dilalui.
Ini yang menjadikan kesederhanaan tadi ada plusnya gitu ya.
Sebagai acara adat.
Prosesi menjelang hari H satu persatu harus dijalani.
Semua dimulai dari bucalan.
Yaitu menyediakan sesaji dengan tujuan.
Supaya acara berlangsung lancar.
Pada 24 Desember 2000.
Sekitar 50 bungkus sajen ditempatkan di sudut-sudut kompleks puro.
2 hari kemudian, pada 26 Desember 2018.
Seluruh abdi dalem mengikuti upacara doa.
Dalam ritual bernama Wilujengan.
Doa dipanjatkan kepada Yang Maha Kuasa.
Supaya acara berlangsung khidmat.
Para kerabat berziarah ke makam raja pendiri Kerajaan Mataram di Kota Gede.
Ziarah bertujuan untuk mendoakan dan mengenang jasa para pendiri dinasti.
Kadipaten Pakualaman adalah salah satu kerajaan penerus kekuasaan Mataram.
Keberadaannya tidak luput dari jasa dua pendiri.
Yaitu Ki Ageng Pemanahan dan Panembahan Senopati.

dimengerti oleh k intentional rencananya
salah satu proses pengisiah yang telah dilakukan
iairei ruangan raja
dan juga seberat nama kerajaan
Kadipaten Pakualaman kini diperintah raja generasi ke-10.
Bergelar Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Aryo Paku Alam ke-10.
Penobatannya pada Januari 2016 meneruskan tahta kerajaan.
Menggantikan ayahnya, Sri Paduka Pakualam ke-9 yang wafat pada November 2000.
Puro Pakualaman sebagai istana raja disibukkan dengan rangkaian upacara adat.
Turun temurun tradisi itu lestari, mengakar di lingkungan istana.
Yang berlokasi di Jalan Sultan Agung, Kota Yogyakarta.
Tidak terkecuali dalam skala yang hampir sama.
Upacara adat agung juga disematkan pada upacara pernikahan.
Memiliki dua orang anak dari permaisuri.
Gusti Kanjeng Bendoro Raden Ayu Adipati Pakualam.
Pasangan ini akan melepas putra mahkota ke pelaminan.
Putra mahkota bernama Bendoro Pangeran Haryo Kusumo Bimantoro.
Atau biasa dipanggil Suryo.
Akan menikahi gadis teman masa remajanya di bangku SMP dan SMA.
Maya Laksita Nuria.
Gadis dari masyarakat biasa ini mengenyam pendidikan kedokteran.
Sita, demikian panggilan akrabnya.
Kalau dibilang pacaran juga enggak.
Kami SMP itu hanya sebatas tahu.
Karena Mas Suryo sendiri.
Kelasnya juga berbeda.
Kemudian dari SMA kelas 1.
Di kelas yang sama dengan Mas Suryo.
Sehingga saya sering berkunjung ke kelas beliau.
Kemudian kelas 3 kami bareng.
Istilah anak muda itu satu geng.
Karena sering main, sering kumpul.
Walaupun sudah beda kampus.
Makin dekat, makin dekat.
Dan Mas Suryo berniat untuk serius kepada saya.
Meskipun pada masa kuliah,
Mereka harus menjalani kehidupan masing-masing.
Mereka bertemu kembali.
Suryo mengambil kuliah di Departemen Arsitektur dan Perencanaan.
Fakultas Teknik Universitas Gajah Mada.
Kuliah di pendidikan kedokteran.
Universitas Muhammadiyah Yogyakarta.
Saya sebagai arsitek.
Saya pengen memanfaatkan ilmu saya.
Digabung dengan manajemen.
Terutama karena kita lihat sendiri.
Yogyakarta seperti ini sekarang.
Banyak hotel-hotel liar yang dibangun.
Otomatis Yogyakarta sekarang menempati ranking 4 termacet di Indonesia.
Itu sungguh.
Menyakitkan buat saya.
Yaitu saya ingin membantu mengurai itulah.
Mengurai agar Jogja itu lebih nyaman kembali.
Sepasang putra Yogyakarta.
Bercita-cita mengabdikan diri pada kota tercinta.
Begitulah mereka memiliki rencana.
Di Bangsal Sewotomo.
Pada 5 Januari 2009.
Dua insan manusia akan disatukan dalam upacara adat Jawa.
Mereka harus melalui prosesi agama berupa ijab kobul.
Di Masjid Besar Pakualaman.
Pemasangan bleketepe menandakan sang tuan rumah.
Yaitu Paku Alam.
Ke-10 akan.
Menggelar hajatan.
Memasang ornamen dari daun kelapa.
Dan pernak pernik khas lainnya terjalin dalam prosesi majang dan tarup di bangsal ini.
jadi di sini diantar
Arter.
Tinggal panjenengan. Caranya dapat berjalan dengan lancar.
Di halaman istana,
Panitia beserta para abdi dalem melakukan gladi bersih.
Mereka siap menyambut tamu dari masyarakat biasa hingga kepala negara.
Sementara di dalam komplek istana, sejumlah perempuan sibuk menyiapkan urusan lain.
Batik Suryo Mulyarjo akan menjadi tema pakaian kebesaran pada puncak acara.
Motif batik ini berasal dari naskah Sestra di Suhul yang dibuat pada 1847 di masa Paku Alam kedua.
Motif batik ini mengandung filosofi karakter Batara Surya, sang dewa matahari pada ajaran Astabrata.
Suryo berarti matahari, Mulyo berarti luhur, dan Arjo berarti sejahtera.
Karakter luhur Batara Surya akan disematkan ke batik kain, dodot, hingga souvenir untuk para tamu sebagai doa dan harapan bagi pemakainya.
Rencana saya adalah saya mengenalkan batik Pakualaman dengan filosofi-filosofinya.
Jadi kita memakai batik.
Itu akan senang setelah mengetahui filosofi-filosofi yang terkandung di batik tersebut.
Suryo Mulyarjo adalah satu dari banyak motif batik yang dikembangkan Puro Pakualaman.
Mengambil satu karakter dari delapan dewa ajaran Astabrata, batik ini nantinya akan dipakai mulai dari Kanjeng Gusti Pangeran.
Adipati Arya Paku Alam ke-10, putra mahkota, hingga panitia.
Sementara motif lain masih terus dipelajari pihak puro berdasarkan naskah asli yang kini tersimpan di beberapa lokasi.
Batik Pakualaman adalah batik yang tidak ada di luar sebetulnya.
Tapi saya mengcombine dengan batik klasik yang Yogyakarta.
Jadi siapa pun akan tahu bahwa itu batik Puro Pakualaman.
Karena batik Puro itu dari naskah-naskah kuno yang ada di Puro Pakualaman yang tidak dimiliki oleh orang kebanyakan.
Kesibukan pembatik adalah satu di antara kesibukan pihak dalam istana.
Tidak terkecuali awak pawon ini.
Sebagai kerajaan yang masih menjalani ajaran kejawen, laku sesaji para makhluk gaib menjadi salah satu syarat.
Sejumlah abdi dalem wanita ini sedang menyiapkan sesaji malam Jumat berupa kembang yang ditaruh dalam wadah dan akan ditempatkan di sudut-sudut Puro Pakualaman.
Sementara di bagian lain istana, sekelompok profesional perangkai bunga dan beberapa relawan mulai merangkai janur.
Bunga Mayasari Indonesia, demikian tema kali ini, akan memiliki nuansa putih di tanggal 5 dan merah di tanggal 6 Januari.
Pekerjaan akan semakin cepat menjelang prosesi siraman. Pagi hari di Kepatihan.
Bagian lain dari Puro Paku.
Prosesi nyengker. Urutan adat Jawa.
Mengharuskan memingit atau pingitan dilakukan sebelum akad.
2 hari sebelum ijab kobul, didampingi orang tua dan kerabat, calon pengantin perempuan tiba di Kepatihan.
Esok harinya, baik calon pengantin pria maupun wanita akan menjalani prosesi siraman.
Prosesi ini mengandung simbol membersihkan jiwa dan raga, lahir dan batin untuk menapak menuju hari yang suci.
Diawali dari pihak perempuan, siraman di hari menjelang akad dilakukan di Kepatihan.
Sebelum dimandikan, calon pengantin wanita melakukan sungkeman kepada kedua orang tua.
Setelah bersalin, Sita menuju kamar siraman untuk dibasuh orang tua.
Beberapa keluarga dan ibunda dari calon mempelai pria.
Tidak lama berselang, giliran calon pengantin pria melakukan ritual yang sama.
Selain dilakukan oleh ibunda, Gusti Kanjeng Ratu Hemas, istri dari Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Ikut menyiram, diiringi beberapa kerabat perempuan lain.
Mengakhiri prosesi siraman, kedua calon mempelai semakin mantap menyambut hari suci.
Tidak ada kekuatan besar selain doa dan restu orang tua yang bisa mengantar hari pengucapan ikrar sehidup semati.
Di sinilah Ibunda Bendoro Pangeran Haryo Kusumo Bimantoro mengambil posisi utama dalam gelaran acara adat ini.
menteri bunga bukit tenggara singapura
Malam menjelang ikrar suci putra mahkota dengan wanita pilihan.
Masih ada satu prosesi lagi sebelum dua insan manusia terikat dalam ikatan perkawinan, yaitu malam Midodare.
Malam Midodareni adalah.
Malam terakhir bagi kedua calon pengantin menjadi lajang.
Besok mereka menjadi tunggal sebagai pasangan sah secara agama dan adat.
Dipisahkan lokasi, calon mempelai pria menjalankan tahapan malam midodareni di Puro Pakualaman.
Sementara pihak perempuan di Kepatihan.
Mengiringi malam ini juga dilakukan prosesi tantingan.
Untuk masa kini, Tantingan adalah pemantapan hati bagi calon mempelai dalam menetapkan pilihan.
Anak saya bilang ke saya dan Kanjeng Gusti, dia minta izin bahwa dia mau menikah.
Saya juga, aduh, ternyata anak saya udah besar.
Saya itu selalu berdoa bahwa mungkin ini adalah jodohnya dia dan sudah waktunya untuk menikah.
Hari Setu Kliwon, tanggal 27 Bakda Mulud tahun 1952 penanggalan Jawa.
Atau hari Sabtu 5 Januari 2019 penanggalan Masehi, hari suci itu tiba.
Putra mahkota Pakualam ke-10 akan mengucap janji sebagai seorang suami.
Masjid Besar Pakualaman di sebelah barat Dayapuro akan menjadi saksi ijab kobul.
Calon mempelai wanita tidak hadir karena sesuai adat mereka baru dipertemukan di prosesi berikutnya di dalam puro.

Panjenenganipun Bendoro Pen Haryo Kusumo Bimantoro, Sarjana Teknik.
Bendoro Pangeran Haryo Kusumo Bimantoro lahir pada 10 April 1992 akan mempersunting Maya Laksita Nuria yang lahir pada 27 April.

Bimantoro bin Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Pakualam ingkang jumeneng kaping sedasa kanthi mas kawin kasebat kabayar kenceng.
Ijab kobul yang lancar diucapkan satu kali, mengantarkan sang suami bertemu istri.
Pertemuan dalam adat Jawa ini dikenal sebagai panggih.
Mengambil lokasi di Bangsal Sewotomo, keduanya akhirnya bertemu.
Inilah prosesi pengantar sebelum kedua mempelai melakukan resepsi.
Diiringi tabuhan gending, mempelai wanita menjalani tahapan simbol kepatuhan terhadap suami.
Dengan membasuh air kembang di sekujur kaki.
Setelah itu, mereka bersama-sama menuju kursi pelaminan.
Puncak acara Daup Ageng adalah resepsi di Bangsal Sewotomo.
Dihadiri Presiden Joko Widodo beserta Ibu Iriana.
Resepsi ini menandai dimulainya perayaan pernikahan Puro Pakualaman.
Didampingi Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10.
Presiden disambut orang tua mempelai di tangga bangsal untuk memberikan selamat kepada pengantin.
Mas Surya dan.
Mbak Sita, semoga dapat membina, membangun keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah.
Puro Pakualaman, salah satu istana sisa Kerajaan Mataram, masih menjaga tradisi.
Daup Ageng sebagai simbol mencoba.
Bertahan di tengah kepungan zaman.
Menggelar tradisi lama hingga menciptakan produk kesenian baru adalah lumrah demi mempertahankan kebudayaan.
Dan Kidung Asmorodono Pameling yang terselip dalam tarian atau bedoyo Kembang Mas menjadi contoh kelanggengan tradisi adiluhung.
Pesan dari kidung karya Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya ke-10 ini disampaikan langsung melalui para penari di hadapan.
Putranya yang kini telah menempuh hidup baru, berumah tangga.
Jika engkau menikah, memohonlah kepada Tuhan agar selalu selamat.
Jangan meninggalkan kewaspadaan dari segala godaan.
Itulah nasihat yang sebenar-benarnya.